Hal itu disampaikan Raja Sapta Oktohari setelah menyaksikan pertandingan penutup SEA Games kali ini dari cabang olahraga sepak bola pada Selasa malam.
Kita ini hidup dihadapkan dengan beraneka ragam pilihan. Ya.
Ada dong, seperti biasa. Kita belum ganti format.
Menkeu sama Gubernur Bank Sentral G20.
Kalau bicara mengenai pembiayaan, ini kan semua kan membutuhkan pembiayaan.
Namanya flight instrument, di situ ada kecepatan, ketinggian.
Pak, kalau begitu kan sudah pergerakannya terbaca dan terdeteksi dari keilmuan.
Kalau kita akumulasi biaya distribusi ya.

Sudah menyediakan waktu untuk ngobrol-ngobrol sama kita.
Tetapi kalau misalnya turis dia mau datang juga bisa, Mas.